Iya. Sejak awal kami ingin meyakinkan setiap orang, setiap warga negara memiliki hak untuk
Mencari keadilan di negerinya sendiri. Oleh karena itu, kami juga memberikan ruang itu.
Kepada Bapak Lukas Enembe. Kita tentu prihatin dan sekaligus memberikan doa dan support semoga yang
Pertama, kita berharap Pak Lukas Enembe juga senantiasa diberikan kesehatan karena beliau juga.
Akhir-akhir ini mengalami sakit, ya, karena itu adalah sesuatu yang bernilai untuk kemanusiaan.
Memberikan ruang untuk kita sehat. Setelah itu bisa menjalani.
Segala hal termasuk proses hukum yang tengah dijalankan.